Ya, kami telah merangkum beberapa pertanyaan warganet seputar memulai bisnis saat pandemi dalam segmen Tanya Pakar.
Sudah bergabung melalui sambungan Zoom sore hari ini dengan kami.
Selamat sore, Fani.
Siap berarti untuk menjawab pertanyaan warganet yang kepo.
Ini pada niat memulai bisnis, mencari apa sih kira-kira yang menjanjikan dimulai di sektor bisnis di saat pandemi seperti ini.
Kita langsung saja ke pertanyaan pertama ya, Coach ya.
Kita gabung nih dari dua pertanyaan yang menanyakan soal hal yang sama.
Ini keduanya menanyakan soal bagaimana melihat, merencanakan, dan mempertahankan peluang bisnis.
Agar tidak kehilangan hype-nya di mata pelanggan, terutama di masa sulit seperti pandemi saat ini?
Bagaimana tuh, Coach?
Nah iya, ini hati saya dan doa saya nih sama dengan semua para entrepreneurs pemilik bisnis.
Bahkan di Indonesia khususnya gitu ya.
Dari yang gede, menengah, sampai yang kecil.
Jadi kita pasti bisa ya, what doesn't kill you makes you stronger kan ya, Fani ya.
Apa yang tidak membunuh kita membuat kita lebih kuat, betul ya?
Jadi saya mau jawabnya dengan back to basic.
Bagaimana caranya supaya bisnis kita bisa terus bertahan.
Tapi bukan cuma bertahan, makin keren lagi gitu.
Bahkan setelah pandemik ini gitu ya.
Jadi kita harus bangun yang namanya empat kaki meja.
Kalau Coach Yohanes tuh selalu bilang, bangun.
Empat kaki meja.
Nah, apa sih empat kaki meja ini?
Yang pertama, kaki meja pertama.
Simpelnya adalah marketing and branding.
Jadi kita harus bisa tahu strategi yang praktis banget.
Bagaimana melakukan mendapatkan satu hal yang paling penting di bisnis.
Nah, itu kita harus tahu.
Apakah kita di saat pandemik ini kita mungkin harus kaizen?
Kita ubah sedikit bisnis kita.
Atau bahkan kita ini saatnya diversify.
Tapi itu yang pertama.
Kalau yang kedua, Fani, adalah.
Berarti kita harus jago di sales abis itu.
Berarti habis marketing and branding.
Nah, artinya apa?
Kita harus jago menguasai master of influencer.
Jadi bagaimana mempengaruhi calon customer secara positif tentunya.
Biar bisa dan mau membeli produk atau jasa kita.
Kalau ada keberatan-keberatan dari mereka.
Itu kaki meja kedua.
Nah, kaki meja ketiganya.
Kita harus perkuat operation.
Ini saatnya perkuat operation.
Jadi kita kan entrepreneur.
Entrepreneurs itu tujuannya adalah
Harus bangun bisnis jadi profitable dan autopilot.
Nah, kita harus bikin sistem yang benar-benar praktis.
Kalau enggak, nggak jadi entrepreneur.
Kita malah jadi hamsterpreneur.
Kalau ini hamster pilot.
Jadi sibuk banget luar biasa.
Apalagi lagi pandemi muter.
Tapi ya di situ terus gitu loh.
Hamsterpreneur kan kita nggak mau ya.
Maka harus bangun sistem.
Tapi beneran praktis, bukan teori.
Nah, yang kaki meja keempat adalah.
Setelah itu kita harus tahu.
Dan barengan juga kita harus tahu satu kaki lagi namanya.
Jadi kita harus punya dashboard.
Kita harus punya dashboard untuk lihat bisnis kita sehat apa enggak.
Tapi kan baru 4 kaki.
Nah, atasnya apa?
Atasnya kalau Charles sebutnya top table-nya adalah.
Jadi kita harus punya tim.
Kalau banyak pemilik bisnis selama ini.
Tahu hard eating ini secara bercanda ya.
Heart adalah hati.
Eating adalah makan gitu kan.
Jadi makan hati gitu sama karyawan.
Karena nggak tahu dapat karyawan bagus.
Kalau kita bangun mejanya,
Kita bisa bikin super team yang luar biasa.
Empat kaki meja ini jawaban basic saya.
Kalau bisnis kita mau terus bertahan.
Bahkan bisa terus luar biasa.
Karena pandemi juga badai pasti berlalu kan.
Jadi ayo bikin empat kaki mejanya.
Ya, kita harapkan seperti itu, Coach.
Kita langsung saja ya Coach ke pertanyaan kedua ya Coach.
Coach, jenis usaha apa yang cocok dilakukan saat pandemi ini?
Kuliner, kebutuhan medis, atau mengikuti tren gaya hidup warga saja?
Nah, itu kalau itu saya mau jawabnya langsung ya. Ada tiga.
Langkah nih untuk bisa dapat bisnis usaha yang paling tepat buat Anda.
Yang pertama, langkah pertamanya adalah fondasinya dulu.
Apa nih fondasi maksudnya?
Pertanyaannya, selama ini kita mengandalkan kekuatan kita sendiri nggak?
Apalagi mengandalkan orang lain.
Kita fondasinya mengandalkan Tuhan nggak?
Kita doa nggak sama Tuhan minta hikmat?
Tuhan, bisnis usaha apa nih yang aku harus jalanin gitu kan?
Kadang-kadang kita lupa, bener nggak sih, Pan?

itu yang pertama tuh ya
Tuh, penting banget.
Baru yang kedua, kita introspek.
Kalau kita di survival mode,
Udah deh, apa aja yang lagi laku pokoknya kita jual.
Pasti begitu dong.
Yang penting keluarga kita makan.
Benar nggak sih?
Betul, yang penting Tapi kalau kita
Tapi kalau kita di building mode,
Maka kita bisa mulai mikir, introspect.
Oke, apa yang aku jago?
Atau apa yang aku suka.
Atau passionnya di bidang apa.
Atau apa yang future trend.
Jadi bisa banyak cara untuk melihat.
Bisnis usaha apa yang tepat di pandemik.
Dan setelah pandemik ini.
Ini new normal, habis itu kan next normal gitu ya.
Nah, yang ketiga.
Belajarlah sebelum Anda menghasilkan.
Kebanyakan orang lupa.
Karena kan diajarinnya action.
Yang penting action aja.
Udah action aja dulu. Aja.
Belajar dulu, learn.
Sekarang kan banyak bisa di YouTube channel.
Di YouTube channel saya juga bisa.
Atau di Instagram gitu kan ya.
Bahkan tadi yang Coach Yohanes bilang.
Fani, ada buku yang saya rekomendasi.
Kalau nanti mau cari.
Ini judulnya bukunya.
Saya pengen berdampak buat.
Buat banyak pemilik bisnis gitu ya.
Khususnya di Indonesia gitu. Oke.
Coach, kita langsung ke pertanyaan ketiga ya, Coach ya.
Tadi ya, tadi sudah tiga langkah.
Ini bisa jadi pertimbangan dari para pelaku bisnis.
Atau calon pelaku bisnis.
Tapi kita langsung saja ke pertanyaan terakhir nih, Coach ya.
Ada yang mau nanya juga.
Nah, kalau masalahnya adalah.
Kolega di media sosial kita nggak banyak.
Jangankan jutaan.
Ribuan pun belum.
Kira-kira strategi yang tepat bagaimana nih Coach untuk promosi?
Nah, ini justru.
Justru itu kekuatan kita hidup di masa di mana.
Internet itu luar biasa.
Benar ya, Fani ya?
Jadi kita justru nggak punya konteks.
Asal kita tahu ini.
Saya mau bagikan.
Internet itu luas banget.
Internet itu masa depan gitu ya.
Ada tiga strategi praktis yang biasanya Coach Yohanes bagikan kepada
Para pemilik bisnis yang belajar di
Cepat aja nih ya.
Yang pertama adalah kalau Anda bingung.
Aduh coach, puasa internet gimana sih gitu kan.
Yang pertama adalah.
Kita harus kuasai yang namanya.
Ada dulu di internet.
Tapi di mana Coach Yohanes adanya?
Itu berarti gini.
Orang calon customer udah mulai mencari.
Anda ada di situ.
Nah, gimana? Ada di mana?
Satu, salah satunya.
Waktu orang lagi cari.
Kita ada nggak di halaman pertama Google yang isinya cuma 10 link?
Udah selesai kan?
Iya nggak sih?
Nah, cuman ada ilmu yang Anda harus pelajari.
Jadi 10 link yang ada di Google.
Kita nggak satu.
Tapi itu kan baru satu.
Ada alam semesta lain.
YouTube kita kuasai nggak?
Karena kita tahu YouTube adalah search engine kedua terbesar di dunia.
Singkat saja terakhir mungkin.
Yang pertama yang strategic assistance itu aku selesaiin bentar.
Kalau Anda hubungannya sama kayak GrabFood atau GoFood harus ada di situ gitu kan.
Dan marketplace juga harus ada di situ.
Strategi kedua setelah kita eksis adalah strategi intercept.
Berarti kita harus mulai cegatin orang-orang yang lagi jalan-jalan di

Virtual dunia itu, virtual world. Gimana?
Salah satunya adalah SMM.
Karena berapa banyak Fani dan saya dan calon customer lain itu scrolling, ngeliatin sosial media.
Berarti kita harus tahu.
Kita harus tahu bikin iklan.
Bener nggak sih?
Bikin iklan, salah satu ilmu praktisnya adalah AIDA.
AIDA tapi kan praktis.
Jadi harus tahu supaya orang bukan cuma ngelihat tapi ngeklik sampai ngebeli.
Itu langkah keduanya.
Jadi setelah exit,
Udah cegat-cegat orang, intercept.
Yang ketiga adalah strategi real transition.
Real transition adalah Anda harus bangun relationship.
Itu customer-customer kita dapat datanya, lalu kita bisa terus bangun hubungan, karena bisa jadi bisnis Anda.
Ada banyak ilmu praktisnya lah, email marketing, ESIM, systemized instant messenger, dan sebagainya.
itu yang menjawab tindak saya
Singkat saya.
Learn before earn yang penting ya, Coach.
Ya.
Tapi habis itu harus earn.
Jangan learn terus gitu ya.
Terima kasih Coach Yohanes atas informasinya.
Hari ini insightful sekali ya.
Semoga nih para calon pelaku bisnis di luar sana.
Masih ingin membangun bisnis.
Jangan takut seperti kata Coach Yohanes tadi.
Pilih strategi apa yang paling tepat untuk sektor atau produk bisnis yang ingin Anda lakukan.